Makan yang banyak. Tapi sebelum makan mungkin.
bisa bisnis yang berhubungan dengan kekoreaan gitu akhirnya saya jadi sebut

Bukan jalan-jalannya karena justru makanannya ya.
Oke, nah kenapa konsepnya food truck?
Ini konsepnya beda.
Kalau misalnya food truck kalau di Korea Selatan itu mah.
Banyak banget ditemuin, banyak banget makanan yang dijual di food truck.
Tapi kan kalau di Indonesia beda.
Kenapa milih konsep ini?
Karena kalau street food Korea di Indonesia kayaknya setahu saya sih belum ada yang konsepnya food truck gitu.
Makanya saya pilih biar beda sama Korea lain yang dijual di Indonesia apa ya?
Karena Futsal masih belum aman gitu, masih.
Orang pasti banyak orang kepikiran jualan street food Korea di food truck kayak gitu.
Oke, jadi memang menangkap peluang ini pengen jadi trendsetter, siapa tahu abis ini banyak yang ngikutin ya.
Makanan di masa pandemi ini.
Tapi kenapa sekarang itu justru berani buka jualan dengan konsep yang beda?
Karena tergantung niatnya sih.
Yang utamanya untuk mencari uang ya.
Jadi saya modal aja gitu.
Dengan konsep yang unik.
Dan ya tidak, apa ya, tidak mayoritas orang kepikiran seperti ini.
Ya saya pede aja gitu.
Jadi jualan konsep sekaligus jualan makanan intinya ya.
Kalian belajar bisnis juga.
Belajar bisnis juga.
Menangkap peluang cuan.
Katanya dari dulu emang udah tertarik banget sama Korean Wave ini.
Emang apa sih yang bikin tertarik?
Ini lebih ke mana nih?
Tertarik ya lebih ke K-popnya atau K-dramanya?
Atau mungkin ke K-tourism-nya?
Ya sih, ya tadi saya bilang awal saya sukanya drama Korea dulu.
Oh, sukanya drakor.
Saya habis itu ke musiknya. Mulai habis itu tahu tuh girl band, boy K-pop.
Dan habis itu baru mimpi menonton konser gitu.
Nonton konser K-pop kesampean, terus nggak cukup, pengen mimpi lagi, pengen ke Korea.
Nah, pas sudah ke Korea.
Lagi pengen buka ini bisnis Korea apa gitu kan.
Belum kepikiran tadinya sebelum street food.
Sekarang jadinya ya street food gitu.
Kalau boleh tahu emang drakor favoritnya atau mungkin K-star favoritnya siapa?
Kalau drakor favorit sepanjang masa itu Reply.

Park Bo Gumnya atau mungkin ada idol lain yang ada di situ?
Oh, kalau saya kan cowok jadi lebih ke Hyeri.
Tapi ya di luar itu memang lebih ke ceritanya bener-bener enak banget dan bikin gitu.
Al, di 2017 kalau saya nggak salah ya, Al sama salah satu rekannya namanya Tiffany juga, bukan saya pastinya.
Pernah menjuarai K-pop World Festival.
Iya, saya Tiffany, bisa dijadiin partner nanti kalau mau mungkin iniin lagi, apa, lomba lagi.
Waktu itu boleh diceritain nggak sih dan seberapa besar sih pengaruh Hallyu ini buat kamu?
Jadi saya duet sama Tiffany ikut kompetisi sing cover di Korea melawan 13 negara.
Terus dan alhamdulillah menang.
Penghargaan grand prize juara umum.
Juara umum itu ya itu penghargaan lah itu dari semuanya.
Apa yang membuat kamu menang waktu itu?
Yang membuat kamu menang apa?
Buat saya menang menurut saya sih karena waktu itu saya sama Tiffany itu satu-satunya duet yang nyanyi lagu ada rap.
Udah lupa ya, udah 4 tahun yang lalu ya.
Tiba-tiba disuruh nge-rap nih, ya Allah.
Udah lupa lagi lagunya.
Yang penting waktu itu udah pernah menjuarai salah satu festival, kemudian bersaing dengan 13 negara.
Itu cukup membuktikan bahwa pengaruh Hallyu ini.
Besar banget ya buat.
Banget sih, pulang-pulang juga followernya naiknya drastis.
Berarti saya mungkin bisa rekrut saya nanti kalau mau ikut festival lagi, ya kan, sama-sama Tiffany.
Alfiandi, terima kasih banget sudah sharing.
Mudah-mudahan banyak hal-hal positif ya kan, peluang-peluang lain yang juga bisa ditangkap dari Hallyu atau Korean Wave ini.
Salah satunya seperti yang Alfian dia lakukan ya.
Kamsahamnida, Pianishi. Kamsahamnida.